Kawasan perumahan Tanaman Semarang Utara jadi salah satu titik lokasi banjir yang parah di kota Semarang Sabtu pagi.
Genangan air mengepung kawasan ini dari jalan raya akses masuk hingga hampir seluruh rumah warga.
Di beberapa area banjir hampir mencapai ketinggian 1 meter.
Beberapa warga terpaksa memilih mengungsi ke tempat aman.
Namun tidak sedikit yang memilih tetap tinggal di rumah.
Ya, inilah ketinggian banjir di daerah Tanah Mas, Semarang Utara.
Di mana hampir mencapai dada orang dewasa.
Dan beberapa warga memilih mengungsi untuk mencari tempat yang aman.
Sungai saluran utama yang posisinya lebih tinggi daripada permukaan jalan.
Membuat banjir di kawasan Tanah Mas tidak kunjung surut.
Mesin pompa yang bekerja menyedot air dan memindahkannya.
Ke sungai tumpah kembali ke jalan raya.
Sangat lebat sekali ya.
Makanya kemudian juga sungainya ini lebih tinggi juga.
Jadi dipompo, tarik pompo, air kembali lagi ke kampung warga.
Selain di Semarang Utara, permukiman di Semarang Barat dan Semarang Timur.
Sebagian besar tergenang banjir dengan ketinggian rata-rata 50 cm.
Beberapa warga memilih mengungsi karena ketinggian air terus bertambah. Air masuk mulai jam
Selain permukiman warga, jalur Pantura Semarang Kendal lumpuh.
Akibat tergenang banjir setelah hujan selama hampir 12 jam.
Sejak Jumat pukul 11 malam.
Sejumlah truk dan mobil memilih berhenti karena genangan air mencapai ketinggian 1 meter.
Ya, agak deras itu jam 1.30.
2 mulai agak deras, jam 2 mulai curah hujan tinggi.
Dan air mulai masuk ke pemukiman itu jam 2 seperempat. Jam 2 seperempat.
Dan mulai tinggi ke jalan-jalan itu sampai jam 3.
3:30 sudah gede. Udah.
3:30 sudah sebau, sedada.
Dada orang dewasa.
Terus.
Genangan air juga terjadi di runway Bandara Internasional Ahmad Yani Semarang.
Meski hanya setinggi 25 cm.
Pengelola bandara memilih menutup sementara untuk proses pengeringan.
Satu penerbangan, yakni pesawat Garuda Indonesia GA232 jurusan Jakarta Semarang.
Terkena dampak sehingga dialihkan ke Bandara Juanda, Surabaya.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.